Kita ke informasi terkait Pilkada 2018.
Di mana politisasi suku, agama, dan ras.
Menjadi permasalahan serius menjelang Pilkada 2018.
Dikhawatirkan kampanye yang membawa isu SARA ini.
Banyak terjadi di rumah ibadah.
Bawaslu selaku badan yang mengawasi jalannya pilkada.
Hanya bisa melakukan sosialisasi dan juga himbauan terkait masalah ini.
Maka tadi kan kita dengan segala himbauan.
Dengan kita bahan sosialisasi yang substansinya soal dari pendekatan agama.
Itu yang kita lakukan. Oke, cukup ya.
Guna menekan pelanggaran dan kampanye hitam,
Badan Pengawas Pemilu Bawaslu meminta perwakilan partai politik.
Untuk berdeklarasi mengecap politik uang.
Dan politisasi SARA pada pilkada dan pilpres mendatang.
Semua perwakilan partai politik berjanji akan mengawal jalannya pilkada.
Dan Pilpres secara jujur, bermartabat.
Dan jauh dari praktek-praktek kotor kampanye.
Seperti politik uang dan politisasi suku, agama, dan ras.
Mereka juga berjanji akan menindak tegas calon pemimpin wilayah yang diusung partai.
Bila melakukan kampanye curang.
Janji ini diutarakan dalam deklarasi tolak dan lawan politik uang.
Dan politisasi SARA demi pemilu 2018 yang berintegritas.
Politik uang itu sampai pada diskualifikasi.
Kalau sampai terjadi dengan TSM.
Jadi politik uang kalau dilakukan sampai dengan
Terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Itu bisa sanksi sampai diskualifikasi calon.
Maka harapan kami deklarasi ini tidak sekedar statement formal.
Tapi harus ditaati oleh seluruh peserta pilkada.
Para calon dan partai politik harus yang partai politik yang mengusung harus juga mendorong.